Di sini itu aman, tenang saja.
Panglima, Basir mau ikut.
Nyai di rumah saya.
Nyai terluka parah.
Dan Nyai saya temukan di tengah hutan.
Dan saya bawa kemari, Nyai.
Terima kasih atas pertolongan Kakang.
Saya dan nenek saya sudah mati.
Permisi, saya mau ke belakang.
Mari saya bantu.
Maaf, Kakang, saya masih lemas.
Kenal sekali, Kakak.
Dia itu yang sudah membunuh ayahku.
Dia selalu melarangku untuk menolongmu, Nyai.
Dia akan melarang siapa pun untuk mendekatiku, Kakang.
Bahkan dia akan membunuh semua lelaki yang sudah merayuku.
Dia itu pendekar ilmu hitam, Kakang.
Ilmunya sangatlah tinggi.
Maka dari itu,
Aku sudah membuatkan ini.
Apa itu, Nyai?
Aku sangat dendam kepada Lindu Aji.
Dan aku sudah berjanji akan membalaskan dendam kematian ayahku.
Tapi karena aku tahu aku tidak bisa menandingi kesaktiannya.
Maka dari itu aku sudah membuat racun ini.
Dan aku juga sudah berjanji.
Bagi siapa pun yang bisa membunuh Lindu Aji.
Kalau dia perempuan akan kujadikan dia saudariku.
Tapi kalau dia laki-laki,
Akan kujadikan dia suamiku.
Banyak. Ayo kita makan sama.
Saya sudah.
Baiklah kalau begitu.
Aku ndak boleh makan itik, Paman.
Ya sudah, ambillah punyaku. Nih.
Makasih ya, Paman.
Jangan dimakan ayam itu.
Cepat mutar kena.
Aku kena racun dan.
Ini racun gangsa, sangat mematikan.
Kenapa kau memberikan makanan itu kepada anakku?
Sehingga dia jadi begini.
Mana saya tahu kalau makanan itu beracun.
Berarti Bapak juga akan meracuni saya, iya?
Tapi gak di situ.
Riwayatmu murid dari Kiai.
Tidak. Dia harus mati di tanganku sendiri.
Kalian ini bukan musuhku. Kenapa kalian menginginkan kematianku?
Kau adalah musuhku karena kau murid dari Kiai Jabat.
Dan aku sangat benci dengan guru sombongmu itu.
Ah!
Hei.
Selalu menjadi penghalang. Selama

Aku.
Aku
Aku
selama sepak terjangmu menimbulkan malapetaka
Kalau udah gini mana mungkin.
Papa tenang aja.
Aku akan lakukan yang terbaik.
Dan aku tidak akan pernah.
Berusaha untuk menyakiti Andin.
Bahkan aku nggak bisa menghalangi Nino.
Kita semua adalah keluarga.
Kamu tetap harus menjunjung tinggi itu.
Dan coba kamu tanya dalam diri kamu sendiri.
Apa yang kamu lakukan ini?
Baik buat kamu.
Atau baik buat Rena.
Papa pamit ya.
Ini harus saya, Ren.
Jadi ada beberapa investor yang.
Meminta Bapak langsung untuk mengecek produk kecantikan yang sedang mereka produksi, Pak.
Dan untuk klien kita, Pak, yang dari US.
Beliau juga tidak mau diwakilkan, Pak.
Termasuk meeting mengenai bahan baku untuk kosmetik.
Yang digunakan di perusahaan kita, Pak.
Kapan sih ininya ketemunya?
Jadwalnya siang ini, Pak.
Yaudah, yaudah, saya usahakan ke kantor ya.
Gue harus ngurusin kerjaan lagi.
Tapi gimana kalau Nino nanti datang ke sini terus ketemu sama Andin ya?
Kamu harus percaya ya.
Al akan mengurus semuanya, ya.
Jadi mama udah tahu kalau Mas Nino tuh marah karena Rena hilang.
Dan dia mau ngambil hak asuhnya Reina.
Mama bukannya nggak mau ngasih tahu kamu.
Maaf, mama merahasiakan ini.
Tapi kami berpikir bahwa kesehatan kamu dan kesehatan balon biru juga penting.
Rena juga penting.
Tapi look at you.
Kamu pernah sakit, kamu pernah masuk rumah sakit.
Mama hanya menjaga itu, sayang.
Aldebaran pun juga menjaga itu.
Kami semua menjaga itu.
Aku gak mungkin dan aku gak akan mau kehilangan Rena.
Tapi satu hal yang harus kamu pikirkan.
Kamu harus tenang.
Jangan sampai emosi kamu terpancing dengan kemarahannya Nino.
Kita anggap aja itu gak ada artinya.
Tapi aku akan tetap harus bicara sama tuh orang, Ma.
Aku gak akan biarin gini aja.
Aku harus ketemu dan aku harus ngobrol sama dia.
Aku ngobrol baik-baik, Ma.
Kamu gak bisa seperti ini.
Menemui Nino dalam keadaan seperti ini.
Tapi aku gak tenang.
Jaga kesehatan kamu.
Jaga kesehatan yang balon biru.
Dia.
yang biru ya din
Salah Nino urusan saya.
kamu harus denger
Kamu percaya sama Al ya.
Kamu harus percaya sama Al. Ingat.
Kemarin Rena hilang, Al sudah bisa.
Percaya sama Al.
Ayo dong jaga kesehatan kamu.
Yang sedih banyak.
Sama Randy untuk telepon Pak Yuda, pengacara saya.
Kalau Nino memang beneran mau ngambil hak asuhnya Rena.
Kamu istirahat di kamar ya.
Siapa tahu bisa tidur.
Kalau bisa tidur.
Siapa tahu bisa lebih tenang.
Saya harus ke kantor dulu.
Ketemu sama klien.
Nggak bisa diwakilin sama Randy ataupun Felis.
saya rehat dulu ya
Halo, selamat siang. Dengan Ibu Sarah.
Wali atau keluarga dari.
Tahanan Ibu Elsa.
Iya betul, ini dengan.
Saya sendiri, ini dengan siapa ya?
Saya dari pihak kepolisian.
Yang bertugas menjaga.
Di ruang rawat Ibu Elsa.
Jadi kami ingin memberitahukan.
Bahwa Ibu Elsa sudah sembuh.
Dan sore ini akan.
Dikembalikan ke Lapas Pinang Jaya, Bu.
Akhirnya Elsa sembuh juga.
Baik, Bu. Selamat siang.
Siang, terima kasih.
Aku kasih tau papa dulu kali ya.
Ngurusin Nino.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bu Chandra bener ma.
Nino udah bicara sama Andin.
Ya sekarang kita doakan aja.
Andin baik baik selalu ya.
Ini aku mau ngasih tahu kalau.
Baru aja aku ditelepon.
Udah sembuh, Pak. Dan hari ini.
Elsa bisa kembali lagi ke tahanan.
Jadi sekarang aku mau nengokin Elsa.